Wakil Presiden Jusuf Kalla ikut berkomentar tentang kerusuhan yang terjadi di Mako Brimob Kelapa II Depok, Jawa Barat Selasa malam hingga Rabu dini hari tadi.
Kala berharap kasus itu cepat selesai karena yakin kepolisian bisa mengusut tuntas.
Ia mengatakan Brimob mempunyai pasukan khusus untuk melumpuhkan para pelaku.
Atas kejadian tersebut, Kalla menyatakan ada evaluasi agar tidak terulang.
Memang kalau teroris gabung jadi satu, dia bikin universitas.
Kalau dipecah-pecah bikin virus gitu kan.
Dan kita masih mereka dalam tahap pemeriksaan.
Mungkin sebagian belum di pengadilan.
Jadi mudah-mudahan lah bisa selesai.
Brimob itu bukan punya fokusan khusus, Gegana macam-macam.
Pasti bekerja di situ.
Apa pun masalah pasti dievaluasi.
Insya Allah kita selesaikan.